Sulawesi Utara terkenal dengan keindahan pantai dan juga beragam biota lautnya.
Kali ini kami mengajak Anda menikmati perjalanan laut dari dermaga Kota Manado menuju ke sejumlah pulau di utara Sulawesi.
Anda bisa bersantai di pinggir pantai dan juga snorkeling melihat hewan laut yang lucu.
Dan tidak lupa untuk menjajal penganan khas Manado untuk oleh-oleh.
Informasi ini akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Saya Ratu Nabila, selamat siang dan sampai jumpa. Pagi ini saya bersama dengan puluhan wisatawan lain akan menikmati keindahan alam di tiga pulau yang ada di Sulawesi.

Mendekati Pulau Nain, perahu kami yang berukuran sedang tak bisa bersandar.
Karena Pulau Nain adalah tipe pulau pasir timbul.
Kami harus diangkut menggunakan perahu yang lebih kecil.
Tapi dalam hitungan detik, cuaca membuyarkan rencana kami.
Penelitian yang pertama sebenarnya adalah di Pulau Nain di sana, tapi karena ternyata tiba-tiba hujan yang cukup keras, jadi kita harus tunda.

Baik.
Dengan rasa harap-harap cemas, saya akan menuju ke Pulau Siladen yang ditempuh dalam 45 menit.
Saya beruntung, tiba di pulau ini cuaca berubah cerah.
Hamparan pasir putih dan jernihnya air laut Pulau Siladen benar-benar memanjakan mata.
Angin sepoi-sepoi menyempurnakan liburan saya dan wisatawan lain di pulau seluas

Hai Mbak, tadi udah ngapain aja di sini? Udah main ayunan, nyari pisang goreng nggak ada tadi.
Lanjut, kita menuju ke Taman Laut Bunaken.
Sudah nggak sabar untuk melihat keindahan biota laut di sana.
Setelah 45 menit, sampailah saya di Taman Nasional yang dibuka pada 1991 ini.
Jika tadi sudah melihat pulau, kali ini saatnya saya melihat ke bawah air.
Saya pilih snorkeling untuk melihat lebih dari 350 spesies ikan, moluska, dan terumbu karang di sini.
Jangan khawatir, jika Anda tak membawa peralatan snorkeling, banyak warga Pulau Bunaken yang menyewakannya.
Termasuk jika Anda baru pertama kali snorkeling.
Ada jasa pendamping yang akan memandu kita berkegiatan di dalam air.
Akhirnya saya snorkeling juga. Ini adalah pengalaman snorkeling pertama bagi saya.
Rasa deg-degan, was-was menyelimuti saya.
Tapi setelah melihat keindahan di dalam Laut Bunaken, segenap kecemasan hilang dan saya bisa menikmati snorkeling.
Sebagai taman nasional, Bunaken merupakan salah satu spot menyelam terbaik di bumi.
Berada di segitiga terumbu karang dunia, wisatawan seperti kami disuguhi keindahan ratusan jenis biota laut.
Termasuk ikan berwarna jingga yang dikenal dengan nama Nemo dalam film animasi.
Inilah ikan badut.
Friend live in Manado, so she recommended Bunaken is so good.
Berlibur ke pantai sudah, menyelam ke dalam laut sudah. Kini saatnya berbelanja.
Setelah menikmati pantai dan juga keliling kota Manado, tentunya kita pulang nggak pengen dengan tangan hampa atau tangan kosong.
Dan saat ini saya mau keliling-keliling, mau lihat oleh-oleh apa yang paling menarik untuk dibawa pulang ke rumah.
Saya tertarik dengan klapertart.
Kudapan yang satu ini begitu terkenal seantero negeri karena rasanya yang manis sekaligus gurih.
Berbahan dasar buah kelapa muda, klappertart cocok untuk dibawa sebagai buah tangan.
Coba Klappertaart, ini untuk pertama kalinya saya makan.
Enak, harum. Daging kelapanya juga masih fresh, jadi masih empuk. Jadi di
Nggak cuma bisa beli klappertaart, tapi juga ada beberapa kue lainnya yang bisa jadi oleh-oleh dari Kota Manado.
Saatnya bungkus. Kita siap bawa oleh-oleh ini untuk keluarga dan teman di rumah.